Jelang semifinal leg pertama Piala AFF melawan Vietnam, pelatih timnas Indonesia Shin Tae-yong meminta anak asuhnya untuk tidak egois di area pertahanan lawan.
Menurut pelatih asal Korea Selatan ini, selama babak grup Piala AFF 2022.
Skuad Garuda banyak membuang-buang peluang di depan gawang akibat keegoisan para pemain.
Dirinya mengaku sempat kesal, terutama ketika laga terakhir grup A kontra Filipina usai dengan skor 2-1.
Finishing inilah yang kemudian menjadi coaching point utama pada latihan persiapan jelang pertandingan kontra Vietnam.
Sementara itu, gelandang timnas Marselino Ferdinan mengaku tidak ambil pusing.
Dengan rekor pertemuan buruk Indonesia melawan Vietnam selama ditangani Park Hang Seo.
Dari 6 kali pertemuan, Indonesia menelan 5 kekalahan dan sekali hasil seri.
Marselino mengatakan skuad Garuda telah mengalami perkembangan signifikan dibanding Piala AFF tahun lalu.
Kita fokus pada kerja kita sendiri, kita bekerja keras dan berusaha.
Di home kita yang awal ini, kita akan mengambil hasil 3 poin dan hasil maksimal di laga awal ini.
Dari kubu lawan, pelatih Vietnam Park Hang Seo menyoroti protokol keamanan timnya.
Park Hang Seo mengatakan ia tidak ingin apa yang dialami timnas Thailand dialami juga oleh timnya.
Park menyindir Indonesia.
yang akan menggelar Piala Dunia U20 bulan Mei nanti.
Seharusnya mampu menerapkan protokol keamanan yang memadai bagi tim tamu.

상황이라서 그냥 호텔 실내.
해서 회복훈련할 선수들 회복훈련하고 다시.
이거는 했습니다. 아.
Pertandingan leg pertama semifinal.
pertandingan lag pertama semifinal indonesia
Antara Indonesia.
Melawan Vietnam akan berlangsung Jumat sore waktu Indonesia bagian Barat.
Adapun leg kedua yang akan berlangsung di Vietnam digelar pada Senin 9 Januari mendatang.
Diego Basro, Dwi Ari, Jakarta.
Sagu sekarang yang kami pakai bukan hasil tanaman kami.
Tapi hasil dari nenek moyang kami.
Masih ingatkah Anda dengan jawaban dari pertanyaan di sekolah dasar?
Ya, sagu jawabnya.
Namun apakah jawaban itu sesuai realitas?
Secara umum, orang Papua di gunung memakan umbi-umbian.
Sedangkan sagu dikonsumsi orang Papua di pesisir.
Bagi orang Papua, pohon sagu bak ibu yang memberi segala kebutuhan.
Pohon ini menjadi bahan pakaian, makanan, rumah, dan ekosistem.
Satu batang pohon sagu berarti kehidupan bagi mereka.
Dari data Kementerian Pertanian, hutan sagu di Papua dan Papua Barat.
Tercatat 1,2 juta hektare. Angka itu terbesar di dunia.
Namun laju deforestasi hutan di Papua.
Membuat hutan sagu turut terdesak ke jurang kehancuran.
Data Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan (KLHK) merilis.
Angka deforestasi hutan Papua mencapai lebih dari 1,1 juta hektare.
Periode 2015 sampai 2017.
Perambahan hutan masif terjadi pada periode 1980-an.
Hutan alam dan sagu berganti rupa dengan tanaman asing, sawit.
Pola hidup orang Papua pun berubah.
Tak jauh dari Jayapura, yakni Kabupaten Kerom.
Beni Kafuji mengungkapkan kesaksiannya.
Dalam areal afdeling yang kita masuk pertama itu afdeling 1.
tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tiga seribu sembilan ratus delapan puluh empat kami masuk
Penebangan secara besar-besaran itu.
Itu masih ada sagu.
Tapi setelah sawit ini masuk.
Kami dulu tuh mereka bilang.
Oh, kami semangat dengan dolar hijau itu.
Tapi dia diperlakukan juga tidak adil.
Lahan subur itu kini mati.
Bersama deretan pohon sawit yang tak lagi berbuah.
Beni mengaku hanya sesaat merasakan nikmat sawit.
Selebihnya, rasa penyesalan karena ibu dari segala tanaman.
Yakni pohon sagu lenyap di depan mata.
Di benteng terakhir hutan sagu di utara Papua.
Yakni di Sentani, juga tak luput dari ancaman.
Perlahan namun pasti.
Perumahan meringsek masuk mengubah hutan pangan menjadi hunian.
Uang terlalu menggiurkan untuk ditolak.
Ketika investor datang.
Mengalihfungsikan dusun sagu menjadi perumahan.
Nah, kami juga sebenarnya.

Melakukan advokasi terhadap sagu itu di daerah Nendali.
Hanya saja memang.
Masyarakat 2 hari itu.
Proyek penimbunan itu terhenti.
Hari berikut kami monitor, ternyata masyarakat langsung mengawal proyek itu.
Artinya masyarakat ingin untuk wilayahnya ditimbun.
Karena memang satu sisi ada kompensasi di situ.
Penimbunan itu juga akan sedikitnya, setidaknya juga menjawab kebutuhan hidup saat itu.

Delapan orang warga di Kampung Usir, Kota Ilaga.
memiliki peraturan yang menyebutnya
Pemerintah setempat sebenarnya memiliki peraturan daerah atau perda.
Untuk melindungi hutan sagu.
Perda itu melarang semua aktivitas yang berdampak pada musnahnya pohon sagu.
Namun kenyataan punya fakta sendiri.
Kehancuran ini bukan saja sekedar hilangnya keanekaragaman hayati.
Dalam satu batang pohon sagu yang dimusnahkan.
Menyimpan ancaman lenyapnya tradisi, budaya, ekonomi dan peradaban orang asli Papua.
Pembagian beras miskin turut serta mengubah mentalitas orang Papua.
Beras dianggap mewah sekalipun berlabel beras miskin atau raskin.
Dan sagu menjadi makanan kelas dua.
Dengan nilai-nilai kebangsaan.
Yang ada di Lemhanas ini.
Sekarang sudah menjangkau kepada civil society.
Dan tidak semuanya.
Akan terlibat secara
Politik atau maju sebagai calon.
Contohnya TNI dan Polri.
Negara atau PNS.
Justru mereka-mereka itu.
Adalah sebagai tiang negara.
Di dalam sebuah lembaga yang independen.
Jadi harus bisa.
Tetap mempunyai hak pilih.
Untuk bisa mempengaruhi.
Sisi tersendiri dari Lemhanas.
Untuk tidak mencampur adukan.
Bahwa tidak semuanya.
Akan terlibat di dalam politik partisan.
Justru kita harapkan bahwa partai politik.
Untuk bisa mengirimkan lebih banyak lagi.
Untuk mengikuti program pendidikan.
Agar juga nanti mempunyai.
Wawasan yang tidak berbeda.
Bergeser dari partai politik.
Atau mungkin segelintir orang lah.
Katakanlah yang mempunyai ideologi.
Menyimpang dari Pancasila.
Dan kemudian mereka berusaha.
Membangkitkan atau menghimpun massa.
Kemudian agar ideologinya itu bisa diterima.
Apa peranan Lemhannas?
Dalam permasalahan seperti ini?
Di dalam materinya.
Bahwa Indonesia ini.
Harus bergerak maju.
Indonesia bergerak maju.
Dengan bangsa-bangsa lain di dunia.
Di dalam era global.
Yang memang bercirikan.
Persaingan antar bangsa.
Maka warganya juga harus cerdas.
Memainkan peran apa pun itu.
Sebagai warga negara.
Dari bangsa ini.
Dan kecerdasan itu.
Juga harus dilandasi dengan hati.
Kesadaran dan kemauan.
Ada hal-hal yang tadi saya katakan.
Yang bersifat tetap.
Dalam nilai-nilai kebangsaan kita.
Itu bisa fleksibel.
Dan memang dimaksudkan.
Untuk bisa mencapai tujuan.
Di dalam perubahan-perubahan lingkungan ini.
Tetapi ada hal-hal yang bersifat tetap.
Dan ini harus datang.
Dari hati sanubari.
Setiap warga negara.
Sebagai warga negara Indonesia.
Kita memang sudah.
Sebagai bagian dari sebuah negara.
Yang bersifat Bhinneka.
Dan tidak ada orang lain yang bisa menjaga itu.
Kecuali diri kita sendiri.
Buat apa kita mencari?
Hal ini sudah ditetapkan.
Ketika kita mendapatkan kemerdekaan.
Dari sebuah negara kesatuan.
republik indonesia pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Banyak juga yang mengatakan bahwa moral bangsa ini, Pak,
Dari dulu hingga sekarang.
Trennya malah degradasi.
Kita akan mau coba tahu ini apa.
Yang bisa dilakukan oleh Lemhannas dalam hal ini?
Tapi setelah jeda berikut, Pak.
Tetaplah bersama kami.
Executive Talk akan kembali.
Degradasi moral itu. Pertama adalah sesuai dengan nilai-nilai kebangsaan.
Yang merupakan Kor Lemhanas.
Kita ingatkan kembali.
Betapa pembangunan bangsa ini.
Telah kita laksanakan.
Bukan tanpa pengorbanan.
Adalah kita juga.
betapa kita harus bangga
Bangga dengan bangsa ini.
Memang harus kita jaga.
Di dalam diri kita.
Tentu bahwa itu tidak bisa dibekalkan.
Oleh Lemhanas sendiri.
Kepemimpinan itu tidak bisa didapatkan.
Hanya dalam satu kali.
Kepemimpinan itu adalah sebuah kumulasi.
Proses pengalaman seseorang.
Bahwa orang itu peka.
Untuk bisa menangkap semua tanda-tanda.
Sebagai pengalaman dan pengetahuan.
Yang dibekalkan kepadanya.
Yang nantinya di dalam dirinya.
Akan diputuskan oleh dirinya.
Dia mau berbuat apa. Nah.
Contoh yang paling gampang kita lihat adalah.
Maraknya kasus korupsi nih.
Yang dilakukan oleh
Itu kan juga menandakan degradasi moral.
Para pemimpin kita. Nah,
Program-program pendidikan seperti apa sih?
Yang harus diberikan kepada mereka.
Di samping tadi tentunya kesadaran diri sendiri ya.
Dari dalam diri mereka sendiri. Ya. Ya.
Kesadaran seperti itu.
Fenomena apa pun itu.
Tidak bisa kita.
Andalkan dan harapkan.
Bahwa itu datang.
Dia harus merupakan sebuah totalitas.
Dari seluruh fungsi.
Dan sistem yang berlaku.
Rasa malu dalam masyarakat.
Kalau berbuat salah itu juga patut.
Untuk bisa merasa malu.
Kalau bisa sampai kepada sebuah.
Rasa kehormatan diri ya.
Bahwa orang akan.
Malu dengan sendirinya.
Mencoreng mukanya sendiri.
Tetapi memang kita tidak bisa.
Harapkan itu datang sendirinya.
Kita punya budaya seolah-olah.
Bahwa itu datang dari.
Perseorangan itu sendiri.
Semua itu memang harus kita.
Dalam tanda kutip kita rekayasa.
Melalui semua fungsi-fungsi.
Pemerintahan dan kenegaraan yang ada.
Apabila semua itu.
Bisa berfungsi dengan efektif.
Dia merupakan sebuah proses rekayasa sosial.
Bahwa nantinya semua warga negara.
Akan mempunyai sikap.
Seperti apa yang kita inginkan.
Sebagaimana kita masukkan itu.
Yang kita tentukan.
Bagi semuanya itu.
Para pelatih di sini?
Atau pengajar program-program.
Di Lemhanas ini.
Tentunya punya kualifikasi.
Yang melebihi anak didiknya dong, Pak, ya. Nah,
Bagaimana cara rekrutmen?
Para pelatih atau pendidik.
Di Lemhanas ini, Pak? Lemhanas memiliki
Sumber karena memang sesuai dengan kebutuhannya.
Tetapi juga untuk memberikan.
Pengalaman yang bervariasi.
Dan sifatnya komprehensif.
Kepada para peserta.
Utamanya seperti saya sampaikan.
Ditinjau dari sejarah Lemhannas,
Karena Lemhannas itu.
Berasal dari Lembaga Pertahanan Nasional.
Mungkin sebagian besar.
Pelatih dan pengajar.
Perwira TNI dan Polri.
Tetapi kami juga.
Mempunyai tenaga pengajar.
Kami bahkan juga.
Punya tenaga pengajar.
Untuk bisa saling mengisi.
Kita punya secondment.
Dari Kementerian Luar Negeri.
Bahkan kami juga memiliki beberapa profesor.
Dari perguruan tinggi.
Semua itu bersifat saling mengisi.
Untuk memberikan bekal yang komprehensif.
Kepada para peserta.
Dan penyadaran tentang
Baik nasional maupun internasional.
Kita bisa untuk mendapatkan.
Sehingga kita mampu untuk mengidentifikasi.
Dan memberikan respons.
Terhadap gejala-gejala itu.
Nah, anak didik ideal.
Seperti apa yang ingin dilahirkan?
Anak didik ideal itu.
Karena kita adalah.
Lembaga pendidikan kepemimpinan.
Dalam pengertian yang mudah.
Yang sebetulnya sudah menjadi pemimpin-pemimpin.
Program pendidikan reguler.
Yang diproyeksikan untuk
Tetapi Lemhanas juga.
Program pendidikan singkat.
Untuk para pejabat.
Yang sudah menduduki eselon 1.
Pada tingkat kepangkatan TNI.
Bintang satu kadang-kadang sudah.
Profil dari peserta.
Program pendidikan yang ada di Lemhannas.
Dan Lemhanas melengkapi.
Itu tidak merupakan.
Pendidikan kedinasan itu menyiapkan.
Para pesertanya untuk menduduki.
Jabatan dalam lembaga.
Lemhannas juga bukan pendidikan umum.
Yang membekalkan pengetahuan umum.
Sebetulnya mendirikan sebuah paradigma.
Berpikir yang sebagai
Sentuhan akhir pemimpin.
Ketika mereka menduduki jabatan kepemimpinan.
Mereka mempunyai paradigma.
Berpikir yang sama.
Yaitu paradigma berpikir berdasarkan
Konsensus dasar kebangsaan.
negara republik indonesia seribu sembilan ratus empat puluh
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Itulah paradigma berpikir.
Yang kita bekalkan.
Sehingga kita harapkan.
Bahwa para pemimpin itu mempunyai.
Sebuah paradigma berpikir yang sama.
Oke, Pak Agus.
Lemhannas ini kan selain memberikan pendidikan dan pelatihan,
Juga memberikan masukan.
Nah, mendekati Pilpres tahun depan nih Pak,
Permasalahan atau isu apa yang paling menonjol, Pak?
Yang menyita waktu.
Lemhanas untuk melakukan.
Yang menonjol tentunya.
Pemilu dan pilpres itu.
Hal-hal yang tidak perlu.
Yang kedua adalah juga.
Bagaimana untuk membangun.
Lembaga-lembaga yang terlibat.
Di dalam kontestasi.
Kekuasaan secara konstitusional.
Berfungsi secara efektif.
Kita bisa mendewasakan.
Kita tidak membuang-buang waktu.
Hanya untuk hal-hal.
Yang sebetulnya tidak perlu.
Akan banyak sangat diharapkan.
Aktor-aktor peserta pemilu.
Terutama di sini adalah partai politik.
Partai politik inilah.
Yang mempunyai peran.
Di dalam penyelenggaraan.
Kepada program yang dibawa.
Untuk disampaikan kepada masyarakat.
Sehingga masyarakat itu bisa memilih.
Dan bisa membedakan antara satu partai politik.
Dengan partai politik lainnya.
Dan yang kedua adalah.
Ini akan banyak mengisi aspek kualitatif.
Yang akan diajukan di dalam.
Pileg pemilihan umum.
Karena di luar itu.
Pada akhirnya ketika rakyat memilih.
Maka di situ sudah terjadi.
Bahwa pemilihan rakyat itu.
Didasarkan kepada popularitas.
Kualitas harus bisa diisi.
Oleh partai politik.
Popularitas diisi oleh pemilih.
Pemilih yang langsung dari rakyat.
Karena demokrasi rohnya.
Nah, ini harus ada memang kesadaran.
Untuk menyiapkan dirinya.
Dan partai politik ini juga perlu menunjukkan.
Karena mereka adalah.
Mereka harus bisa menunjukkan model dan contoh.
Bahwa demokrasi pertama-tama.
Sudah bisa dilakukan.
Di dalam internal management.
Partai politik itu sendiri.
Lemhannas melihat Indonesia.
Dalam Pilpres 2019 itu.
Sudah siap belum, Pak?
Melakukan hal-hal seperti tadi?
Kalau tidak siap bagaimana?
Jalan terus ya Pak ya demokrasi. Jalan
Ini sebuah proses.
Kita sudah memutuskan.
Secara strategis bahwa kita memilih demokrasi.
Semua itu masih terbuka untuk penyempurnaan ke masa depan. Yang penting adalah bahwa
Kita melakukan pengamatan yang cermat untuk
Evaluasi tentang kelemahan-kelemahan yang masih
Yang terlibat. Dan yang ketiga adalah.
Tadi itu kesadaran.
Bagaimana untuk memenuhi.
Dan di antaranya adalah pemilu.
Pemilu adalah sebuah prosedur.
Untuk memilih pemimpin.
Dia adalah sebuah
Dikatakan istilahnya adalah.
Dia akan berlangsung 5 tahun sekali.
Senang atau tidak.
Lima tahun sekali kita akan ketemu.
Jadi ini bukan satu-satunya.
Di dalam hidup seseorang untuk menang atau kalah.
Jangan serahkan segala-galanya.
Ini seperti Piala Dunia.
Pasti akan ada yang keluar jadi juara.
Pasti ada yang kalah saya bilang. Baik, terima kasih Pak Agus Wijoyo.
Atas waktunya bersama kami.
Kami dengan Gubernur.
Lemhanas Republik Indonesia.
Purnawirawan.
Semoga perbincangan ini bermanfaat bagi.